Dunia musik tanah air kembali berduka.
Lantaran salah satu musisi bertalenta.
Mike Mohede meninggal dunia.
Mike akan dimakamkan pada hari Selasa 2 Agustus 2016.
Di pemakaman Tanah Kusir, Jakarta.
Mike Mohede dikenal melalui ajang pencarian bakat pada tahun 2005.
Sepanjang karirnya di belantika musik Indonesia,
Mike telah menelurkan 3 album solo.
Yakni album Mike pada tahun 2000.
Kemenanganku pada tahun 2009.
Dan album dengan judul kedua pada tahun 2005.
Pada petang di 31 Juli 2016.
Mike mengembuskan nafas terakhirnya di kediamannya.
Di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan.
Kepergian Mike ini membawa kesedihan.
Sekaligus mengejutkan bagi para saudara dan juga kerabat Mike. Menurut dokter di sana, sesampai di rumah sakit, Mike sudah tidak ada. Kalau rekam medik di sana.
Tapi menurut mereka mungkin sekitar setengah jam yang lalu ini udah hilang.
Terus aku nyanyi pun langsung berantakan tadi.
Jadi teman-teman tahu tadi aku lagi nyanyi.
Liriknya nggak ada yang aku hafal sama sekali.
Padahal itu acara nikahan orang gitu.
Tapi ya aku berusaha tutupin karena aku deket banget sama Mike gitu.
Keluarga dan sahabat menyambut kedatangan jenazah Mike Mohede.
Di kediamannya di Bintaro, Tangerang Selatan.
Sakit, Mike sedang berusaha untuk menurunkan berat badan.
Mike yang dikenal sebagai juara ajang pencarian bakat pada tahun 2005.
Meninggal dunia pada Minggu sore di Rumah Sakit Premier Bintaro.
Karena serangan jantung.
Jenazah Mike tiba di rumah duka di Jalan Kuricang, Bintaro, Tangerang Selatan.
Dini hari tadi.
Sahabat dan keluarga yang hadir langsung memberikan penghormatan terakhir kalinya.
Terhadap jenazah Mike.
Menurut salah satu sahabat Mike,
Penyanyi itu sebelumnya tidak pernah mengeluh sakit.
Ia gemar bermain PlayStation dan setahu dirinya,
Tengah menjalani program diet sehat untuk menurunkan berat badannya.
Hingga kini jenazah Mike masih disemayamkan di rumah duka.
Keluarganya sendiri belum memberikan keterangan di mana Mike akan dimakamkan.